Dalam pasal 13 ayat 3 Peraturan Pemerintah Nomor 56 Tahun 2021.
Besaran royalti yang harus dibayarkan.
Diatur oleh Lembaga Manajemen Kolektif Nasional atau LMKN.
Yang beranggotakan pencipta dan pemilik hak terkait.
Untuk membahas lebih lanjut.
Kita akan langsung bertanya kepada Bang Marulam Juniasi Hutauruk.
Yang merupakan komisioner dari LMKN.
Selamat malam, Bang.
Ya Bang, aturan royalti ini kan sebenarnya sudah ada.
Bukan hal yang baru.
Nah, saat ini kembali dikeluarkan peraturan pemerintah.
Lalu bagaimana mekanisme pengelolaan yang tadi disebutkan di pasal 13 ini?
Yang akan dilakukan oleh LMKN?
Bedanya apa, Bang?
Saya klarifikasi dulu sebelumnya bahwa LMKN tidak memiliki anggota.
LMKN itu adalah dibentuk oleh negara.
Melakukan collection royalti, menghimpunnya.
Hingga mendistribusikan itu kepada LMK.
Jadi harus dibedakan antara collection dan juga distribusi.
Collection itu sudah angka-angkanya sudah disebutkan oleh keputusan menteri sejak 2016.
Tapi kewajiban royalti ini sudah sejak lama, sekitar tahun 90.
Jadi ini bukan hal baru.
Ini hanya meregulasi sebuah peraturan yang tersebar masuk ke dalam PP.
Nanti seperti apa itu mekanisme untuk pembayaran collectionnya?
Berarti nanti apakah kemudian LMKN ini akan mendistribusikan kepada mereka yang memiliki hak cipta berarti kan terhadap lagu-lagu atau koleksi yang dimainkan di 14 tempat yang disebutkan dalam PP ini?
Ya, bukan nanti, sudah.
Jadi ini sudah berjalan begitu.
Dan ini sejak LMKN sudah ada sejak tahun
Ada itu. Jadi sudah didistribusikan juga.
Tiap tahun didistribusikan.
Bisa terjadi, tapi mekanismenya adalah royalti dari user misalnya hotel, transportasi, atau kafe, restoran itu masuk ke rekening LMKN.
Dari LMKN itu kepada LMK.
Dari LMK itu kepada pemilik hak.
Jadi alurnya seperti itu.
Karena itu ada kewajiban juga.
Karena ini menampung uang banyak orang.
Perlu ada kewajiban audit.
Di LMKN sendiri itu ada kewajiban untuk melakukan audit setiap tahun.
Di LMK juga itu memerlukan audit juga.
Ada secara ketentuan ada kewajiban untuk melakukan audit.
Jadi ini sangat transparan.
Jadi alurnya adalah dari user PLN.
LMKN kepada LMK.
LMK kepada pemilik hak.
Itu alur yang mudah untuk dipahami.
Nah, kalau selama ini penerapannya kan sudah dilakukan tadi.
Tantangan yang dihadapi dan kesulitannya apa saja sih?
Kesulitannya adalah di pencatatan.
Pemahaman dulu dari user pengguna lagu untuk bisnis.

jadi ini saya tegaskan karena banyak sisi
Simpang siur.
Bahwa ini tentang cover dan sebagainya.
Ini adalah royalti khusus untuk yang pemutaran lagu.
Pengusaha-pengusahanya yang punya kewajiban itu.
Karena ini ada nilai ekonomisnya.
Ada komersial di situ.
Jadi sebuah lagu diputar di tempat umum.
Misalnya di restoran.
Itu menimbulkan added value.
Memang restorannya tidak menjual CD.
Sebuah restoran ketika ada menambah kenyamanan di restoran itu.
Itulah ada added value.
Di hotel juga seperti itu.
Musik di sini bukan hanya live.
Semua bunyi-bunyian yang ada di lounge.
Itu termasuk semuanya.
Jadi sekali lagi uang itu masuk.
Menggunakan lagu di tempat umum untuk bisnis.
Kalau tidak ada penggunaan lagu untuk bisnis.
Tentu tidak ada kewajiban untuk membayar royalti.
Sejauh ini berarti evaluasinya yang tadi disampaikan ya.
Kesulitannya adalah masalah pendataan begitu?
Tadi itu pemahaman dari pengusaha.
Untuk mengerti bahwa.
Kewajiban bayar royalti di public performance.
Itu adalah membutuhkan itikat baik dari pengusaha.
Untuk mendukung ekosistem dunia kreatif.
Kenapa saya sebut itikat baik?
Karena contoh ini self assessment, Mbak Mevri.
Ketika ada ukuran di dalam.
Menteri menyatakan menghitung royalti di hotel adalah menghitung kamar.
Maka itu kita serahkan kepada hotel.
Untuk menghitungnya berapa kamar yang kira-kira dipergunakan.
Dibisniskan di dalam usaha hotel itu.
Karena itu butuh itikad baik dari si pengusaha.
Untuk mendukung dunia kreatif ini.
Kalau kita hitung, itu sebenarnya kecil sekali gitu.
Jadi ini.
Untuk meluruskan bahwa tidak membuat bisnis itu menjadi rugi.
Hanya memang perlu budgeting yang jelas dalam bisnis ke depan gitu.
Kesulitannya di situ bahwa banyak sekali user user musik ini.
Itu belum memahami, belum tersosialisasi dengan baik.
Belum teredukasi dan sering kali salah paham.
Kemudian ketika perginya, ini yang jadi masalah.
Data tentang si pencipta, produser, dan pelaku pertunjukan ini belum detail.
Satu, permasalahannya belum detail.
Ketika membaginya nanti itu kan perlu retail.
Salah satu contoh misalnya sebuah lagu.
Penciptanya bisa jadi bukan satu, tapi tiga.
Tiga ini, si A berapa persen, B berapa persen dalam ciptaan itu, si C berapa persen.
Ini tidak terdata dengan baik.
Jadi hal-hal itulah yang kemudian harus kita benahi bersama.
Untuk bisa kemudian benar benar menerapkan PP ini ya Bang ya.
Ya, jadi itu di dalam PP ini disebutkan mengenai pusat data musik.
Itu pentingnya, sehingga apakah belum ada data-data itu?
Sudah, saya katakan itu sudah ada.
Tapi tersebar di berbagai pihak.
Di penerbit musik, di penciptanya sendiri, di produser.
Nah, dengan PP ini itu centralized semuanya di pemerintah.
Semua datanya ada di situ.
Baik, terima kasih banyak atas informasi dan juga klarifikasi sejumlah hal yang mungkin ramai juga nih Bang dipertanyakan.
Terima kasih banyak atas waktunya.
Bang Marulam sudah bergabung bersama kami malam hari ini di CNN Indonesia Connected.